Ombudsman Republik Indonesia belum lama ini mendapati temuan mengejutkan soal kelangkaan minyak goreng yang terjadi di berbagai wilayah di Indonesia.
Anggota Ombudsman RI YK Hendra Fatika menyatakan adanya tiga masalah besar penyimpangan yang terjadi pada transaksi minyak goreng.
Beberapa masalah itu di antaranya terjadi pembatasan stok minyak goreng dari distributor ke agen dan dari agen ke toko retail.
Hingga penyusupan stok ke pasar tradisional.
Ombudsman melihat kecenderungan para pedagang bukan membeli minyak dari distributor maupun agen, tetapi membeli dari toko retail.
Maka masih terjadi pembatasan stok. Artinya distributor membatasi dari ke agen, agen membatasi ke retail.
Bisa saja misalnya dari produsen minyak goreng ini sekarang memprioritaskan kepada konsumen-konsumen.
Misalnya konsumen industri yang itu memang.
Bisa memberikan harga dengan yang cukup tinggi.
Dugaan Ombudsman menguat dengan adanya temuan ketiga, yaitu pembelian minyak goreng bundling.
Seperti yang terjadi di Pasar Jekulo di Kudus, Jawa Tengah.
Pedagang sembako di pasar tradisional ini Rabu siang mengeluhkan adanya syarat pembelian minyak goreng dari agen penyuplai.
Untuk mendapatkan minyak goreng, mereka diharuskan membeli barang lainnya seperti tepung maupun margarin.
Ada persyaratannya ya?
Harus pakai online.
Mangke seminggu nembe.
Seminggu baru dapat.
Nggih, nembe dapat satu, tiga karton.
Meski pemerintah menjamin stok minyak goreng di pasaran, namun antrian warga untuk mendapatkan minyak goreng masih terjadi.
Di Jakarta, ratusan warga rela antri di bawah terik matahari.
Demi mendapatkan minyak goreng murah di kawasan Rawamangun pada Rabu siang.
Tempat ini minyak goreng curah dijual seharga Rp10.500 per liter.
Masing-masing warga hanya diperbolehkan membeli maksimal 2 jerigen.
Membuat petugas gabungan dari Kecamatan.
Ton, Kabupaten Probolinggo.
Mendadak ke sejumlah waralaba dan minimarket.
Market. Hasilnya.
Petugas menemukan tumpukan minyak goreng.
Waralaba. Petugas selanjutnya menginterogasi karyawan waralaba yang sedang bertugas.
Berdalih puluhan karton.
Minyak goreng itu baru datang dan
Karena penjualan setiap harinya terbatas hanya 10 karton. Nggak ada. Kenapa nggak dipajang di etalase, Mas? Soalnya kan dibatasi. Yang batasin siapa? Jadi langsung ke kasir, langsung ke kasir ya, Pak. Enggak, yang merintahkan membatasin berapa kardus yang harus dipajang, Mas? Dari atasan, Bang, 10. 10.
Dus per hari.
Petugas gabungan hanya memberi teguran atas temuan puluhan karton minyak goreng di salah satu waralaba itu.
Dan menyuruh untuk segera dijual agar masyarakat tidak kesulitan mencari stok minyak goreng.
Untuk kebutuhan memasak.
Tim Liputan CNN Indonesia.